Sekitar 1.300 pelajar tingkat SMA dan juga SMK se-Jawa Barat dikukuhkan menjadi duta pelajar sadar hukum di Bandung, Jawa Barat.
Kukuhan yang dihadiri Gubernur Jawa Barat itu diharapkan dapat melahirkan generasi muda yang inspiratif.
Baik bagi lingkungan sekolah maupun di tengah masyarakat.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil hadir sebagai pembicara pada acara pengukuhan Duta Pelajar Sadar Hukum yang berlangsung pada Sabtu siang di Gedung Youth Center Sport Jabar, Arcamanik, Bandung. Selama kurang lebih 30 menit, Ridwan Kamil yang ditemani istrinya Atalia.
Praratya memberikan pengarahan pada sekitar 1.300 pelajar SMA dan SMK se-Jawa Barat.
Kang Emil berharap para duta pelajar sadar hukum bisa menghilangkan tindakan perundungan atau bullying di sekolah baik secara langsung maupun secara digital.
Selain itu, juga para duta ini juga bisa memperkuat literasi digital dalam penggunaan gawai.
Karena selain memiliki sisi positif, akses terhadap gawai juga memiliki sisi negatif.
Selain itu, Kang Emil juga menekankan mengenai besarnya pengaruh lingkungan terhadap masa depan, sehingga harus selektif dalam bergaul.
Yang menarik dalam pemaparannya,
Kang Emil dan Atalia Praratya atau biasa dipanggil Bu Cinta banyak memberikan games dan hadiah bagi para duta.
Saya ada kegiatan juga mau wisuda duta pelajar sadar hukum karena kita butuh pemuda-pemuda inspiratif.
Makanya Jawa Barat kemarin dapat penghargaan dari Kemenpora.
Untuk rencana aksi daerah, pelayanan kepemudaannya kita sudah maksimalkan secara program dan anggaran.
Sehingga insya Allah mayoritas berita baik, sedikit berita buruk.

SMA SMK sejabar yang hadir merupakan siswa-siswi terpilih dan memiliki wawasan tentang hukum.
Mereka hadir mengenakan selendang berwarna merah bertuliskan Duta Pelajar Sadar Hukum.
Para duta tersebut nantinya akan memberikan pemahaman kepada siswa lain terkait hukum yang berlaku dan juga mengenai isu-isu hak asasi manusia.
Dengan demikian, para duta itu bisa menjadi inspirasi bagi anak-anak lainnya, baik saat beraktivitas di sekolah maupun di rumah.
Jadi hari ini kami mengukuhkan 1.360 Duta Pelajar Sadar Hukum se-Jawa Barat.
Itu sebuah proses yang kita seleksi dari 4.000 lebih.
Nah, tujuannya sebetulnya kita ingin mengkomunikasikan dengan baik terkait dengan kesadaran hukum, kesadaran hak asasi manusia.
Bagaimana berperilaku dalam lingkungan sekolah, lingkungan masyarakat.
Kemudian bagaimana masyarakat sekolah bisa mengikuti berbagai ketentuan, memahami dan lain sebagainya gitu.
Nah, kami perlu ada yang hadir dari siswa-siswi atau dari pelajar supaya pada saat komunikasi juga lebih bisa diterima oleh pelajar yang lainnya. Gitu.
Duta Pelajar Sadar Hukum masih terkait dengan program Jabar Masagi, yaitu program Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat.
Yang menerapkan pendidikan karakter berbasis budaya Jawa Barat.
Program yang dicanangkan Gubernur Jabar Ridwan Kamil itu memiliki empat komponen.
Pertama, intelligent quotient, yaitu kecerdasan.
Kedua, spiritual quotient, yaitu ahli ibadah.
Ketiga, physical quotient, yaitu fisik sehat dan kuat.
Lalu yang keempat, emotional quotient, yaitu baik hati dan sopan.